Bibae, segera di RCTI. Dok, saya masih belum hamil sampai sekarang. Ibu, kehamilan itu terjadi karena pembuahan. Walaupun sama-sama subur, belum tentu terjadi pembuahan. Banyak faktor penyebabnya, Bu. Ada obatnya enggak, Dok? Faktor penyebabnya adalah psikis, Bu.
Saya pengen banget hamil dong, saya pengen punya anak.
Bantu saya, Dok.
Akang mau nikah lagi berarti.
Sekarang kita ke klinik.
Kamu ganti baju, akang panasin Vespa.
Mina ganti baju, Mina jelek pakai baju ini.
Enggak sayang, enggak jelek.
Kamu cantik ya.
Akang tuh sebetulnya tahu loh.
Banyak ibu-ibu yang ke klinik pakai daster.
Nggak usah ganti, pakai daster aja.
Hmm, tuh kan.
Akang emang kepengen ngeliat Minah itu jelek.
Minah itu tua.
Akang pengen begitu kan?
Jangan dong, jangan nangis ah.
Udah deh ah.
Mina biar naik ojek aja.
Mau sekalian mampir ke rumah mak.
Mentang-mentang istrinya udah tua.
Nggak mau anterin ke depan.
Nggak perlu nganternya nggak pakai hati.
Jangan mau ketipu.
Colek sekali sebulan aja udah bagus.
Lo umumin aja langsung di masjid.
Pakai toa biar semua orang tahu.
Mau-maunya yang begituan.
Ciri-cirinya orang mau menopause itu apa, Mak?
Nggak tahu.
Emang gak pernah lihat orang bule.
Menopause itu bukan orang bule.
Tapi orang yang udah nggak datang bulan lagi gitu, Mak.
Aduh, udah lupa.
Kalau mak tahu lu mau nanya kan.
Pinggang belakang nih, Mak.
Sakit-sakit sebelah sini.
Nah, itu artinya.
Itu bagus dong.
Lu udah gak datang bulan.
Ya lu udah gak usah beli pembalut tiap bulan.
Kalau Kang Rizal nikah lagi gimana, Mak?
Dia ngebiayain lu aja gak kuat.
Gimana dia mau ngebiayain dua istri?
Kalau Minah dicerai.
Ya bagus dong.
Doa mak terkabul.
Kayaknya demen banget deh kalau anaknya jadi janda.
Dia mau tinggal di mana?
Lu aja tinggal di rumah gue.
Anak lu aja emak yang biayain.
Ntar lagi kan dia pensiun.
Gimana dia mau biayain istri mudanya?
Ya udah, sana ke klinik.
Ntar penyakit lu tambah parah.
Ntar mak lagi yang ngeluarin duit.
Gue mau tanya.
Emang bener lo punya adik bayi?
Lo gak malu ya?
Terus apa urusannya sama kalian?
Ya kalau gue sih malu ya.
Kalau gue bisa bunuh diri.
Mau malu kek, mau enggak kek.
Itu kan urusan gue.
Sekarang urusin aja urusan kalian berdua.
Kebayang gak sih seumuran kita masih punya adik bayi?
Pas nanti dia masuk TK, terus kita yang nganterin.
Pasti orang-orang mikirnya itu anak kita.
Bapaknya malu nggak ya? Iya.
Kalau mama papa gue sih pasti malu bingit.
Oh, ya di situ dok yang suka sakit.
Sama di belakang sini loh.
Bentar saya cek nadinya dulu.
Suster, tolong ya periksa air seninya Bu Aminah.
Dan sekarang Bu Aminah.
Ikut suster dulu untuk diperiksa ya.
Saya beneran ya dok ya, udah mau menopause ya?
Bukan, Bu, tapi sebaliknya Ibu Aminah hamil.
Iya, Ibu Aminah hamil.
Itu saya udah denger, Dok. Saya kaget.
Dokter tolong jangan bercanda, tolong dok.
Ya udah, untuk mastiin ibu sekarang ikut suster dulu ya.
Ada masalah apa dengan kandungan saya, Dok?
Ini kan sudah yang kelima kalinya Ibu Puput periksa di sini.
Saya katakan sekali lagi ya Bu, kalau kandungan ibu itu tidak ada yang salah.
Ibu Puput relatif subur.
Tapi dok, saya masih belum hamil sampai sekarang.
Ibu, kehamilan itu terjadi karena pembuahan.
Walaupun sama-sama subur, belum tentu terjadi pembuahan.
Banyak faktor penyebabnya, Bu.
Ada obatnya enggak, dok?
Faktor penyebabnya adalah psikis, Bu.
Dok, saya pengen banget hamil, dok. Saya pengen punya anak.
Bantu saya, Dok.
Ibu, maaf, permisi, Bu.
Saya mau nawarin kosmetik, Bu.
Nih, Bu, lihat deh, banyak warnanya, Bu.
Lipstiknya bisa dicoba dulu. Saya ada stasernya banyak, Bu.
Udah Mbak, makasih Mbak.
Aduh, Mbak, maaf, Mbak, saya buru-buru. Ini bisa dibaca di rumah, Bu. Oh ya udah.
Sampai jumpa.